Dan untuk membahas polemik rancangan Undang-Undang Omnibus Law yang juga mengatur soal ketenagakerjaan,
Sudah bergabung bersama kami Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia.
Selamat sore Bu Ida.
Terima kasih Bu Menteri sudah hadir mampir ke studio CNN Indonesia.
Senang sekali bisa datang ke sini.
Terima kasih, Bu.
Kita tahu, Bu Ida, belakangan pembahasan mengenai Omnibus Law ini menjadi polemik.
Ada resistensi dari sebagian pihak, ada kemudian memahami itu adalah sebagai langkah pemerintah.
Untuk membuat investasi di Indonesia ini bisa dipercepat, dipangkas dengan aturan-aturan yang banyak sekali begitu.
Tapi khusus ketenaga kerjaan, bagaimana kita bisa memahami hal-hal yang termasuk ke dalam Omnibus Law?
Khususnya yang di klaster ketenagakerjaan ini, Bu.
Yang pertama, ini adalah undang-undang inisiatif.

Dalam membuat undang-undang itu kan bisa saja inisiatif DPR, bisa saja inisiatif pemerintah.
Ini adalah undang-undang inisiatif pemerintah tentang cipta kerja.
Ini adalah rancangan undang-undang.
Jadi masih draft.
Prosesnya masih panjang dan prosesnya mengikuti prosedur pembentukan peraturan perundang-undangan.
Kita tidak memangkas proses itu.
Tanggal 12 Februari yang lalu.
Saya bersama Pak Menko dan beberapa menteri menyampaikan ini kepada DPR.
Selanjutnya DPR tentu ada prosesnya mengumumkan di paripurna.
Kemudian diputuskan siapa yang membahas.
Nah, setelah itu kemudian.
Seperti halnya pada proses pembentukan undang-undang yang lain.
Ada proses mendengarkan pendapat masyarakat.
Ini ruang yang akan diberikan.
Dan kami secara dari internal pemerintah pun.
Selesai menjadi draft.
Maka kami ini menjadi milik publik.
Masyarakat bisa mengakses.
Untuk mengakomodir kepentingan aspirasi itu.
Bisa kita lakukan dengan baik.
Melalui SK-nya Pak Menko kita membentuk tim.
Intinya anggotanya itu adalah pekerja, pengusaha, dan pemerintah.
Mengkaji draft RUU tersebut.
Tim ini melakukan komunikasi publik.
Tim ini juga diharapkan ikut membantu menyusun peraturan pelaksana dari undang-undang ini.
Jadi ruang kepada stakeholder ketenagakerjaan misalnya.
Ini ada di sini.
Jadi kita pelajari.
Tim ini akan mempelajari.
Mana draft-draft tersebut yang masih belum pas dengan aspirasi dan pandangan tripartit ini,
Terutama kalau bipartit ya.
Pandangan dari pengusaha.
Pandangan dari teman-teman pekerja.
Ruang itulah yang sekarang dibuka oleh pemerintah.
Maka saya berharap.
Ruang ini bisa dimanfaatkan sebaik-baiknya.
Jadi ini sekali lagi adalah draft.
Atau rancangan undang-undang.
Belum menjadi undang-undang.
Artinya kemudian poin poin yang menjadi kontroversial.
Khususnya bagi para buruh begitu.
Ini justru yang disoroti lebih tajam.
Bahwa kemudian ada hak-hak buruh.
Dan menyangkut kesejahteraan ini tidak diakomodir dalam undang-undang ini.
Saya mau jelaskan.
Yang masuk dalam Omnibus Law tidak hanya Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Tapi ada undang-undang DJSS, JSN.
Sistem jaminan sosial nasional.
Itu karena kami melihat.
Kami memang concern bagaimana angkatan kerja kita yang 7 juta 50.
Angkatan kerja baru tiap tahunnya yang 2 sampai 2,5 juta itu.
Mendapatkan akses pekerjaan.
Dengan cara mempermudah izin.
Dengan cara mensimplifikasi izin.
Meningkatkan pemberdayakan UMKM kita.
Akhirnya kemudian terjadi perluasan kerja.
Tapi undang-undang ini juga memberikan.
Lebih memberikan kepastian perlindungan kepada pekerja yang sekarang eksis.
Jadi kan banyak tanya-nanya.
Ini mana perlindungannya?
Karena kita ingin kepentingan perlindungan itulah.
Maka di antara yang di Omnibus Law itu adalah.
Dan Undang-Undang BPJS Ketenagakerjaan.
Bu Menteri, kalau kita fokus kepada persoalan ketenagakerjaan.
Sejauh mana sih, Bu?
Keterlibatan dari teman teman buruh.
Perserikatan buruh yang ada di Indonesia.
dan kemudian kemudian kemudian kemudian
Bisa duduk bersama dan membahas satu persatu.
Bahwa kemudian ini adalah poin yang bisa mengakomodir.
Ini adalah mempermudah tujuan dari keinginan investasi secara keseluruhan.
Ini sudah sampai di tahap itu?
Ya, ketika kami banyak ditanya teman-teman.
Kok kami tidak dilibatkan?
Ini undang-undang kan melibatkan sekian ke 11 kementerian dan.
Kemudian melibatkan, mengatur, melihat, mereview undang-undang yang tidak sedikit.
Maka memang pemerintah butuh untuk melakukan konsolidasi di internal pemerintah.
Setelah konsolidasi itu selesai.
Maka kemudian menjadi draft.
Itu yang kita kemudian komunikasikan kepada masyarakat.
Nah, sebelum itu.
Sejak Pak Presiden menyampaikan untuk menyederhanakan peraturan.
Di antaranya melalui Omnibus Law itu.
Kami dalam klaster ketenagakerjaan sudah melakukan dialog-dialog sosial.
Dialog sosial pada isu upah minimum,
Isu waktu kerja.
Saya ingat itu kira-kira November.
Ya, November, September, November.
Dialog itu kita lakukan.
Memang belum menjadi sebuah draft.
Tapi kami menginventarisir.
Kami belanja masalah.
Kami mendengarkan teman teman serikat pekerja.
Memang kan tidak mudah bagaimana kami harus ada di tengah.
Menyeimbangkan kepentingan pekerja dengan kepentingan pengusaha.
Itu tidak mudah.
Keinginan kami untuk menjawab 7 juta yang nganggur.
Itu harus diberikan akses yang sama agar dia bisa terima kerja.
Tapi ingat, kami juga memikirkan bagaimana perlindungan kepada pekerja yang eksis. Oke.
Sekarang draft undang-undang sudah masuk ke DPR.
Akan ada mekanisme Bamus nanti, Bu Ida ya.
Di Bamus diputuskan siapa yang bahas.
Apakah di Baleg, apa di pansus, itu sih kami menyerahkan sepenuhnya kepada.
Kita tahan dulu Bu Ida, lebih lanjut kita akan bahas nanti.
CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami.
Kemudian Omnibus Law ini dirancang kemudian untuk mempermudah semua urusan yang berhubungan dengan investasi secara makro.
Dan soal bagaimana buruh juga bisa mendapatkan hak haknya begitu.
Tapi kalau secara linier bisa tidak ya Bu ya kita melihat per poin apa kemudian korelasinya penyederhanaan aturan ini.
Dengan hal hal yang menyangkut kesejahteraan buruh yang ada saat ini, aturan aturan yang berlaku saat ini.
Sehingga kemudian ini harus disederhanakan karena ini ditegarai nanti akan berpengaruh juga terhadap Omnibus Law atau aturan yang baru ini.
Ya, ekosistem ketenaga, maaf gini, kita ingin kesempatan kerja itu secara luas kita bisa berikan.
Tadi jawab yang 7 juta itu.
Dengan cara apa?
Dengan cara memberikan kemudahan.
Bagi memberikan kemudahan bagi masuknya investasi.
Selama ini saya kira pemerintah Pak Jokowi pada periode yang pertama beliau.
Beliau sudah sangat agresif memberikan reformasi kebijakan beliau.
Bahkan kalau menurut World Bank, beliau termasuk yang kedua setelah Tiongkok yang secara
Secara agresif memberikan mereformasi kebijakan beliau.
Tapi yang terjadi kita ini peringkat kemudahan berusaha kita itu masih peringkat 73.
Jadi dari 190 negara.
Di Asia kita termasuk yang rendah.
Kita kalah dengan Singapura, kita kalah dengan Thailand, kita kalah dengan
Malaysia, kita kalah dengan Vietnam.
Beberapa persoalan itu di antaranya adalah persoalan izin yang berbelit-belit.
Kemudian ada persoalan.
Banyak pintu begitu yang harus dilewati.
Ada persoalan ketenagakerjaan misalnya.
Kalau menurut JETRO, Japan.
Saya mesti harus lihat nih.
Mereka merilis hasil survei terbarunya terkait dengan kondisi bisnis di Indonesia.
Kondisi bisnis yang dia survei itu kondisi bisnis di Asia dan Oceania.
Ternyata ketidakpuasan terhadap bisnis di Indonesia itu ketidakpuasannya cukup tinggi.
Kita 55,8%.
Sementara rata-rata negara Asia Tenggara itu 30,6%.
Yang terus naik yang terlalu tinggi itu menyebabkan mereka tidak sanggup untuk memenuhi UM-nya.
Sehingga kemudian mengalihkan perusahaannya.
Kalau menurut Indef itu persoalan misalnya kebijakan pesangon itu ternyata juga mereka menganggap terlalu tinggi.
Kita tidak bisa bersaing dengan misalnya kalau ngomong Vietnam.
Kalau di Indonesia itu pesangon mencapai 24 bulan, di Vietnam itu cuma 7 bulan.
Itu persoalan-persoalan yang menjadikan kita harus menjadi catatan baik kita.
Bagaimana kita mau perluasan kerja, perluasan kesempatan kerja lebih banyak dengan menghadirkan.
Mohon maaf, yang namanya investasi itu tidak hanya berpikir investasi yang datang dari negara lain.
Tapi juga investasi yang ada di dalam.
Makanya di undang-undang ini juga memberikan perlindungan kepada UMKM kita.
Itu salah satu kenapa kemudian omnibus law maaf, isu ketenagakerjaan ini masuk bagian dari Omnibus Law. Omnibus Law.
Tapi yang harus kita ingat, meskipun kita, sekali lagi saya ingin sampaikan.
Meskipun kita ingin memberikan kesempatan luas investasi di Indonesia.
Kita tetap berpikir bagaimana kepastian perlindungan kepada tenaga kerja kita.
Oke, Bu Ida tadi mengatakan bahwa kemudian ini juga akan memberikan akses kesempatan kerja.
Ke.
Kepada tenaga kerja Indonesia.
Ada pertanyaan juga yang cukup disorot adalah soal keberadaan terhadap tenaga kerja ilegal begitu.
Tenaga kerja asing yang kemudian dilihat oleh sebagian pihak bahwa kemudahan itu ada pada mereka.
Sementara untuk tenaga kerja Indonesia sendiri jaminan tersebut justru menyusahkan mereka.
Bagaimana kita memahami ini, Bu Ida?
Pengaturan tentang pengendalian tenaga kerja asing.
Itu sebenarnya kita sudah punya perpres, kita juga punya permenaker.
Jadi tenaga kerja asing itu dipersilakan untuk masuk ke Indonesia itu pada lapangan pekerjaan tertentu.
Itu jelas ada rinciannya pekerjaan-pekerjaan mana yang diperbolehkan kepada asing.
Yang banyak pertanyaan juga, apakah personalia itu diperbolehkan oleh orang asing?
Tidak, undang-undang ini secara jelas personalia itu tidak
Tidak boleh diisi oleh tenaga kerja asing.
Itu jabatan apa yang boleh itu sudah diatur dalam Perpres, sudah diatur dalam Permenaker.
Tidak terbuka pada jabatan-jabatan tertentu yang kita memang membutuhkan mereka karena butuh transfer of knowledge.
Pada pekerjaan yang tidak bisa diisi oleh tenaga kerja di dalam negeri.
Ada beberapa ketentuannya. Itu sudah ada. Kita tidak membuka seluas-luasnya. Oke, jadi.
Ada dua hal yang berbeda begitu ya Bu ya.
Untuk memahami bahwa kemudian ada aturan tersendiri yang mengatur bagaimana perlindungan terhadap tenaga kerja ilegal.
Dan keberadaan tenaga kerja asing di Indonesia dengan kemudian apa yang diatur dalam Omnibus Law itu sendiri. Iya.
Terakhir Bu Ida, ini draftnya sudah masuk ke DPR.
Mekanisme Bamus dan Baleg nanti akan berlangsung selama beberapa bulan ke depan.
Dan kemudian Presiden mengatakan masih terbuka kritik.
Dan masukan kalau kemudian memang ada hal-hal yang perlu direvisi.
Seberapa besar kesempatan itu terbuka bagi masyarakat?
Ya, satu. Undang-undang itu bisa jadi undang-undang kalau ada kesepakatan antara DPR dan pemerintah.
Pemerintah mau A, kalau DPR-nya mau B tidak bisa.
Jadi harus sama-sama A dan sama-sama A antara pemerintah dan DPR.
Saya kira undang-undang ini kan usulan dari pemerintah.
Nanti kemudian pasti akan ada persandingan dari DPR.
Untuk sampai pada kesamaan pandang itu kami sangat terbuka untuk menerima masukan, kritik.
Sampai sekarang ini kami terus mengkomunikasikan apa yang ada di draft RUU ini.
Tadi saya katakan tripartit.
Tidak hanya itu saja, kami baru tadi siang saya juga mengundang pakar dari perguruan tinggi.
Praktisi ketenagakerjaan kita undang.
Silakan dikunyah-kunyah undang-undang.
Ini undang-undang ini kita ingin undang-undang ini sempurna.
Kita ingin undang-undang ini juga memiliki ketahanan yang cukup 20-30 tahun yang akan datang masih bisa diaplikasikan.
Masih bisa diimplementasikan.
Kita ingin seperti itu dan ruang itu terbuka.
Saya sekali lagi mengajak tim sudah ada, tripartit sudah kita bentuk untuk membahas undang-undang ini.
Menyiapkan draft PRPP-nya, saya berharap ayo kita manfaatkan kesempatan ini.
Kesempatan ini dan pada masyarakat di luar tripartit pun.
Kami juga sangat senang sekali jika mendapatkan masukan.
Mekanismenya seperti apa nanti?
Masukannya bisa disampaikan kepada pemerintah secara langsung, nanti kami akan menyampaikan kepada DPR.
Atau menyampaikan kepada DPR secara langsung.
Nanti kami juga sepakat dengan pimpinan DPR, sepakat akan sosialisasi antara pemerintah dan DPR.
Setelah nanti ditentukan siapa yang bahas nih, apa pansus, apa Baleg, nanti kemudian kita akan sosialisasi bersama.
Di samping juga tim kami yang kami bentuk tripartit itu juga akan melakukan sosialisasi ke masyarakat secara.
Yang perlu kita catat bahwa kemudian ada ruang untuk memberikan masukan.
Itu bentuknya agar kemudian draft ini bisa sempurna begitu ya.
Yang penting juga soal bagaimana peran dari BP Jamsostek, Bu.
Terhadap Omnibus Law ini secara keseluruhan?
Ya, tadi kan saya sampaikan yang masuk dalam Omnibus Law itu termasuk BPJS Ketenagakerjaan.
BPJS akan mengelola perlindungan sosial untuk para pekerja kita.
Ada satu hal lagi yang mungkin ini sudah terakhir nih ya, terakhir nih.
Ada manfaat baru yang ada dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Manfaat jaminan kehilangan pekerjaan.
Ini yang tidak kita kenal dalam undang-undang sebelumnya.
Jaminan kehilangan pekerjaan itu memberikan cash benefit, kemudian memberikan pelatihan vokasi, kemudian akses penempatan.
Jadi ini yang saya katakan tadi.
Lebih ada kepastian perlindungan buat tenaga kerja kita.
Misalnya upah pesangon diatur tinggi di Undang-Undang 13, tapi kan tidak implementatif.
Karena mungkin mereka tidak mampu membayar pesangon itu.
Nah, undang-undang ini kita ingin memberikan lebih memberikan kepastian di samping pesangon yang sudah juga ada, tetap ada.
Ini ada ya, jangan dibilang nggak ada.
Pesangon, kompensasi pesangonnya ada.
Ada jaminan baru yang mungkin belum banyak yang mengenal dan mungkin banyak yang belum tahu.
Jaminan kehilangan pekerjaan.
Dan kemudian ini harus diikuti oleh perusahaan-perusahaan tadi yang kemudian tidak yang selama ini tidak tertib begitu.
Kalau ini kan jaminan kehilangan pekerjaan ini adalah jaminan manfaat baru yang dikelola oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Jadi yang bayar, mereka membayar preminya, tapi manfaatnya nanti diberikan ketika mereka kalau JHT, JKP, maka ketika dia mengalami PHK maka baru bisa di.
Kalau kemudian ini tidak dijalankan, ada payung hukum yang akan diterapkan begitu ya?
Undang-undang ini juga mengatur sanksi.
Bu Ida, memang waktu kita singkat untuk membahas ini secara keseluruhan, meskipun kemudian ini masih menjadi
polemik.
Kita, oke, saya dapat bisikan dari produser masih ada satu pertanyaan, Bu Ida.
Bagaimana kita bisa meyakinkan publik bahwa RUU Omnibus Law ini walaupun kemudian belum disahkan sebagai undang-undang, ini adalah cara pemerintah untuk memberikan perlindungan, kesejahteraan khususnya bagi tenaga kerja dan buruh khususnya.
Kita bisa sampaikan di sini?
Ada perlindungan-perlindungan baru yang tidak kita atur sebelumnya.
Perlindungan misalnya perlindungan buat mereka yang pekerja waktu tertentu atau kontrak.
Yang selama ini dikontrak terus tapi tidak ada kepastian status. Tidak gitu juga.
Tidak ada kompensasi bagi mereka yang bekerja dengan status kontrak tadi.
Di Undang-Undang Cipta Kerja ini kita memberikan kompensasi 1 bulan gaji.
Yang masa kerjanya 1 tahun.
Kalau dia dikontrak selama 2 tahun, maka dia mendapatkan 2 bulan kompensasi.
Kalau dia misalnya 3 tahun, karena 2 tahun bisa diperpanjang 1 tahun lagi menjadi 3 tahun.
Maka dia berhak.
Mendapatkan kompensasi 3 bulan.
Di samping itu, pekerja waktu tertentu atau pekerja tetap pun harus juga mendapatkan perlindungan.
Pekerja kontrak pun harus mendapatkan perlindungan yang sama dengan pekerja tetap.
Perlindungan jaminan kecelakaan, jaminan kematian, jaminan yang lain.
Sebagaimana yang diatur dalam kerja tetap, pekerja tetap.
Itu juga diatur.
Kemudian kita juga menghitung bagaimana memberikan jaminan kepada mereka.
Yang bekerja di bawah ketentuan waktu tertentu.
Misalnya mereka yang bekerja dengan penghitungan per jam.
Itu juga akan diberikan perlindungan.
Kita sedang hitung, namun memang di undang-undang ini tidak secara rigid mengatur itu.
Nanti akan diatur dalam peraturan pemerintah.
Tapi intinya kami juga ingin memberikan perlindungan kepada mereka.
Yang memang dia bisa bekerja hanya waktunya tertentu.
Memang nggak bisa misalnya banyak ibu-ibu rumah tangga nih.
Dia bisa bekerja ketika suaminya udah berangkat kerja.
Anaknya sudah ke sekolah.
Ini kan mereka harus diberikan kesempatan.
Biar angkatan kerja perempuannya juga tinggi.
Ini kita juga akan menghitung agar mereka juga tetap mendapatkan perlindungan sosialnya.
Polemik ini masih bergulir.
Artinya hal-hal tadi yang sudah kita garis bawahi.
Tentu kemudian ini tidak akan diperpanjang lagi.
Karena memang ada ruang juga untuk memberikan masukan.
Memberikan usulan secara terbuka kepada pemerintah.
Atau langsung kepada DPR dengan mekanisme yang ada begitu.
Dan juga saya ingin menegaskan bahwa.
Kita tidak perlu berpolemik.
Pemerintah tidak menghilangkan upah minimum.
Pemerintah juga tidak menghilangkan kompensasi pesangon.
Membuka luas TKA, tidak.
Tidak, semua tadi sudah saya jelaskan bahwa.
Perlindungan kita berikan.
Pengaturan tentang PKWT dengan ada kompensasi perlindungannya.
Kita juga atur.
Jadi senang saya bisa menjelaskan ini biar tidak terlalu panjang polemiknya di masyarakat.
Artinya dengan jabaran seperti itu tidak ada lagi tafsiran-tafsiran yang kemudian disalahartikan bahwa.
Begini memang, Mas.
Karena ini undang-undang kan
Undang-undang yang mengambil Undang-Undang 13.
Memang bacanya tidak gampang.
Model Omnibus Law ini kan membacanya tidak gampang.
Ya, harus dibaca secara cermat.
Oh, di mana sih letak perlindungannya?
Memang kan karena modelnya Omnibus Law kan memang.
Mengambil menghapus pasal yang lama.
Mengatur yang baru itu.
Memang tidak gampang membacanya.
Saya mengerti sekali kalau masih ada.
Tafsiran yang kemudian.
Tafsiran-tafsiran yang karena memang tidak gampang membaca ini.
Oke, sehingga kemudian setelah ini dijabarkan.
Bu Menteri, tidak ada lagi tafsiran-tafsiran yang keliru.
Kemudian ini bisa dipahami secara menyeluruh.
Kita kunci jawabannya Bu Menteri di situ.
Karena memang durasi kita juga sudah selesai.
Bu Menteri, terima kasih sekali lagi sudah memberikan pencerahan mengenai bagaimana kemudian memahami Omnibus Law ini.
Khususnya untuk klaster ketenagakerjaan.
Dan perbincangan menarik tadi sekaligus menutup CNN Indonesia Newsroom hari ini.
Selamat petang, sampai jumpa.